Seperti inilah aktivitas kelompok mahasiswa Fakultas Peternakan Universitas Nahdlatul Ulama UNU Purwokerto.
Di peternakan kambing milik kelompok Sidamaju, Desa Binangun, Kecamatan Banyumas, Kabupaten Banyumas, Jawa Tengah.
Kotoran kambing yang semula mencemari lingkungan karena baunya kini diubah menjadi energi alternatif biogas.
Pelaksanaan kegiatan ini berawal dari kondisi banyaknya limbah kotoran ternak kambing yang masih belum dimanfaatkan dengan baik. Tim loh.
Setelah mendapat bimbingan dosen, mahasiswa melakukan pendampingan kepada peternak untuk memproduksi biogas dan pupuk cair organik.
Ada banyak sekali limbah peternakan kambing, yaitu kotoran kambing yang belum dimanfaatkan oleh masyarakat.
Setelah kita melakukan survei, kita mendapatkan kepercayaan dari Bapak dosen untuk melakukan dampingan di sini memproduksi biogas dari kotoran kambing.
Proses awal, kotoran kambing dikumpulkan dan dimasukkan ke dalam kolam bak berukuran.
1 x 1 meter dengan tambahan sedikit air untuk membantu proses pelunakan.
Proses akhir, limbah kotoran kambing yang bercampur air dimasukkan ke dalam bak penampungan sepanjang 9 meter untuk dilunakkan.
Setelah melalui proses pelunakan selama 21 hari, limbah kotoran kambing selanjutnya akan dilumat dengan proses gaster hingga berubah menjadi energi alternatif biogas.
Biogas kemudian dimasukkan ke paralon yang masuk ke unit pengolahan sebelum akhirnya disalurkan ke pemukiman warga untuk
Penggunaan energi alternatif biogas limbah kotoran kambing ini sudah digunakan untuk kegiatan rumah tangga, salah satunya untuk memasak.
Biogas didapatkan warga secara gratis.
Sekarang menggunakan LPG apa gas apa, Bu?
Gimana menurut Ibu, Bu?
Ya udah apa ya, udah lancar.
Udah lancar.
Sangat meringankan nggak, Bu?
Ya, madan lumayan lancar.
Lancarnya kenapa, Bu?
Itu kan udah nyala terus.
udah nyala terus ya
Bayar apa gratis, Bu?
Oh, gratis.
Dibandingkan dengan menggunakan LPG gimana, Bu?
Ya, madan mendingan.
Ringannya nggak ada biayanya.
Warga juga merasa adanya penurunan tingkat polusi yang dihasilkan semenjak adanya inovasi pengolahan limbah kotoran.
Beberapa unit pengolahan limbah kotoran ternak baik kambing maupun sapi akan terus ditambah.
Penambahan fasilitas serupa diharapkan dapat membantu warga dalam skala yang lebih besar lagi.
Kusworo, Banyumas, Jawa Tengah.